Salah satu contoh lembaga keuangan yang rentan dijadikan media pencucian uang. Selain itu, asal-usul dana yang disamarkan ini juga rentan menjadi sumber pendanaan terorisme.
Berbagai pilihan transaksi pada lembaga keuangan menjadi pintu masuk uang hasil tindak pidana atau menjadi sumber dana bagi pelaku terorisme.
Oleh karena itu, Bank Indonesia turut berpartisipasi dalam program anti pencucian uang dan pencegahan pendanaan terorisme atau APU PPT.
Visi Sistem Pembayaran Indonesia 2025 yang menjamin keseimbangan antara inovasi dengan integritas sistem pembayaran.
Salah satunya adalah dalam perizinan Kufa BB.
Proses perizinan kini semakin mudah dan transparan dengan diterapkannya e-licensing.
E-licensing merupakan sistem aplikasi berbasis web yang berfungsi memfasilitasi pengajuan perizinan di Bank Indonesia secara digital.
Proses penerbitan izin untuk KUPFA BB dilakukan dalam 4 tahap, yaitu:
Penelitian syarat kelembagaan dan kondisi keuangan.
Penelitian syarat pengurus dan pemegang saham.
Penelitian kesiapan operasional dan pemeriksaan lokasi.
Hal ini dilakukan untuk memastikan penyelenggara Kupva BB memiliki integritas dan tidak memiliki catatan tindak pidana.
Izin yang diberikan berlaku selama 5 tahun dan dapat diperpanjang.
Bank Indonesia akan melakukan evaluasi perizinan dan dapat mencabut izin berdasarkan hasil evaluasi.
Makanya, demi keamanan dan kenyamanan dalam penukaran valuta asing,
Pastikan Sobat Rupiah memilih Kupva BB berizin dengan ciri-ciri.
Memiliki logo Kupfa berizin dengan berbagai macam bahasa.
Yang terhubung ke informasi perizinan dari Bank Indonesia.
Nah, dengan begitu, program APU PPT untuk KUPFA BB bisa semakin maksimal.
Karena penerapannya nggak hanya penting untuk memberantas pencucian uang dan mencegah pendanaan terorisme.
Tapi juga dapat melindungi Sobat Rupiah sebagai konsumen dari berbagai risiko yang mungkin timbul.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.